Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf atau Gus Yahya menanggapi instruksi Presiden Jokowi untuk melarang jajarannya untuk tidak melakukan acara buka puasa Ramadan 1444 Hijriah.
Dan menurutnya buka bersama yang penting adalah sederhana.
Gus Yahya menilai instruksi Presiden untuk tidak menggelar acara buka puasa adalah hal yang biasa.
Jika ada buka puasa bersama, sebaiknya dilakukan dengan cara yang sederhana dan sebaiknya dibagikan ke masyarakat yang kurang mampu.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo meminta jajarannya meniadakan kegiatan buka bersama selama Ramadan. Selama ini juga uang
Hal ini karena penanganan COVID-19 saat ini dalam masa transisi dari pandemi menuju endemi. Sesuatu yang biasa. Jadi selama ini juga orang bikin buka bersama itu apa sih? Kalau bagi-bagi buka untuk fakir miskin, nah itu saya kira penting. Bagi buka untuk fakir miskin, untuk siapa saja yang membutuhkan, untuk orang-orang yang terjebak macet di jalan dan sebagainya, itu saya kira penting. Berarti kalau atau orang fakir, rakyat kecil itu boleh berarti ya? Tapi apa ya sih biasa, bagi-bagi aja, bagi-bagi, nggak usah bikin seolah-olah kita jadi pesta besar untuk buka makan-makan itu ya. Presiden Joko Widodo melarang pejabat dan juga pegawai pemerintah
jangan lupa like share dan subscribe ya
Bergabung bersama kami. Baik, langsung saja ketika hari ini masyarakat sebagian besar sudah mendapatkan booster kedua.
Bahkan bagaimana, seberapa rawan, seberapa mengancam penyebaran infeksi COVID-19 jika kemudian itu menjadi salah satu alasan utama begitu tidak adanya buka bersama?
Iya, jadi kalau alasan larangan buka puasa bersama itu dikaitkan dengan ancaman COVID,
Itu tidak tepat.
Karena sejak PPKM dihapus, itu artinya tidak ada lagi larangan untuk berkumpul untuk kegiatan masyarakat.
Termasuk buka puasa bersama.
Baik ASN, baik pegawai pemerintah, baik penduduk biasa.
Jadi semuanya sama saja.
Dan kenapa demikian?
Karena kita sudah mengamati bahwa dari hasil serosurvei yang dilakukan pada bulan Desember, Januari itu,
Dan bukan hanya sudah mempunyai imunitas, tetapi kadar antibodinya cukup tinggi dan bisa diandalkan.
Terutama pada mereka yang sudah di booster.
Jadi sebenarnya sejak larangan pencabutan PPKM.
Sampai sekarang angka yang masuk rumah sakit atau yang meninggal itu rendah sekali.
Jadi kita sudah berani menyatakan sebenarnya pandemi COVID-19 di Indonesia itu sudah terkendali dengan baik.
Artinya kemudian kekebalan.
Kelompok, imunitas kelompok itu sudah terbentuk dengan baik begitu ya, Pak Pandu?
Ya, betul sekali.
Pak, kalau begitu kemudian apakah tepat ketika itu hanya disasarkan pada pejabat publik saja, pada ASN saja?
Mengingat jika soal COVID-19, penyebaran COVID-19 menjadi alasan.
Bukankah harusnya ditujukan kepada
Seluruh masyarakat begitu.
Iya, jadi itu juga suatu orang jadi tahun bertanya ya.
Kenapa kok hanya untuk ASN sebagai alasan untuk kehati-hatian?
Ini memang pemilihan alasan itu tidak tepat.
Jadi akan banyak menimbulkan pertanyaan.
Walaupun tidak untuk masyarakat umum, untuk ASN atau untuk pejabat pemerintahan.
Jadi pejabat pemerintahan pun juga tidak berani bilang tidak mau mengikuti.
Tapi mereka pada umumnya bertanya kenapa alasan COVID yang dipakai.
Walaupun sebenarnya mungkin alasan lain jauh lebih akurat.
Misalnya tadi supaya menghindari buka puasa bersama yang berlebihan.
Nah, itu tepat untuk supaya menjaga kehusukan bulan puasa.
Supaya semuanya buka puasa secara sederhana.
Nah, itu tepat, tapi janganlah dikaitkan dengan COVID.
Itu sudah tidak relevan lagi.
Oke, artinya juga rasanya sedikit kontraproduktif begitu ya narasinya.
Apalagi dengan pencabutan PPKM di akhir tahun kemarin.
Malah kemudian dibatasi apalagi untuk hanya kalangan terbatas begitu ya Pak Pandu?
Dan sebenarnya Indonesia sudah cukup layak untuk pemerintah.
Presiden dalam hal ini mencabut status kedaruratan kesehatan.
Karena itu jauh lebih penting.
Karena kita ingin menjaga percepatan pertumbuhan ekonomi setelah selama 3 tahun.
Mengalami dampak yang tidak sedikit.
Banyak masyarakat yang mengalami kesulitan dalam usaha atau dalam sosial ekonominya.
Baik, baik. Oke, Pak Pandu, terakhir ketika hari ini kita juga sudah membicarakan.
Soal mudik walaupun kemudian puasa baru berjalan 2 hari begitu.
Masalah cuti tadi juga kemudian sudah dibahas oleh Menteri Perhubungan.
Bagaimana mekanisme dan antisipasi kemacetan.
Apa kemudian yang harus kita antisipasi sebagai masyarakat harus tetap kita jaga?
Walaupun secara kekebalan imunitas kita sudah cukup baik.
Apalagi sudah booster 4 kali.
Kalau sudah booster.
Tapi ternyata kan kalau kita melihat angka statistik cakupan vaksinasi booster masih rendah.
Kalau menurut saya sih kita dorong saja penduduk sekarang untuk segera melakukan vaksinasi booster.
Supaya nanti waktu mudik kita tetap bisa mempertahankan imunitas.
Dan tidak ada masalah akibat penularan masih ada.
Karena penularan masih ada.
Tetapi karena sebagian besar penduduk.
Maka dampak dari penularan yang ada itu tidak terlihat pada peningkatan kasus yang dirawat di rumah sakit atau yang meninggal.
Itu keberhasilan dari program vaksinasi.
Karena kita nanti 3 minggu lagi atau 2 minggu lagi akan siap melakukan mudik, ya kan?
Supaya segeralah melakukan vaksinasi booster.
Bagi mereka yang belum, bagi mereka yang belum melengkapi vaksinasinya.
Mumpung masih tersedia vaksin bagi mereka yang membutuhkan dengan gratis.
Dan ini juga akan menjaga momen di mana transisi pandemi menjadi endemi.
Betul-betul kita bisa declare dengan pencabutan status kedaruratan kesehatan masyarakat.
Baik, baik. Artinya harapannya tentu adalah meski terinfeksi,
Walaupun kita tidak ingin tentu ketahanan atau kekebalan imunitas ini sudah mampu melawan.
Akhirnya tidak kemudian menaikkan jumlah kasus yang ada dan tetap dengan kondisi yang ada saat ini.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Pandu Riono, epidemiolog FKM Universitas Indonesia telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu Pak Pandu.